Satuan Tugas Anti Mafia Bola menetapkan 6 tersangka dalam kasus tindak pidana suap.
Berupa praktik pengaturan skor atau match fixing dalam pertandingan Liga 2.
Kepala Satgas Anti Mafia Bola yang juga Wakil Kepala Badan Reserse Kriminal Polri,
Irjen Edi Suheri dalam konferensi pers pada Rabu mengatakan
Penetapan status tersangka terhadap 6 orang tersebut dilakukan.
Setelah penyidik memeriksa 15 saksi dan juga 6 ahli pidana.
Edi menjelaskan, keenam orang yang terdiri atas 4 wasit dan 2 orang dari pihak klub sepak bola tersebut.
Diduga terlibat pengaturan skor dalam pertandingan Liga 2 antar klub pada November 2018.
Ia memerinci 6 orang tersebut, yaitu K selaku liaison officer dan juga penghubung wasit.
Dan A selaku kurir pengantar uang.
Adapun tersangka lain, M selaku wasit tengah, E selaku asisten wasit 1.
R selaku asisten wasit 2, dan A selaku wasit cadangan.
Para wasit tersebut disangka melanggar pasal 3 Undang-Undang Nomor 11 Tahun 19.
Tentang tindak pidana suap junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Dengan ancaman hukuman 3 tahun penjara dan denda 15 juta rupiah.
Berdasarkan hasil penyelidikan dan penyidikan.
Ditemukan fakta modus operandi yang dilakukan oleh.
Pihak klub adalah melobi atau meminta bantuan kepada perangkat wasit.
Untuk memenangkan pertandingan salah satu klub dengan memberikan iming-iming hadiah berupa uang.
Klub yang diduga terlibat pada saat ini masih aktif dalam pertandingan Liga Indonesia.
Selanjutnya, modus operandi yang dilakukan oleh pihak wasit adalah.
Mengatur jalannya pertandingan untuk memenangkan klub X.
Salah satunya dengan tidak mengangkat bendera.
Dan para wasit yang terlibat dalam praktik ini bertugas memimpin pertandingan Liga 2.